Harusnya Nino yang gendong gue kayak gini.
Harusnya Nino yang antar gue periksa kandungan.
Mari Pak, silakan dibaringkan di sini.
Tahan dulu ya, Bu, ya.
Pak, maaf, saya ambil peralatan dulu ya, Pak.
Kebetulan saya bawa handphonenya Elsa.
Silahkan kalau mau ngecek.
Dan berkomunikasi dengan Elsa.
Tadi malam saya coba hubungin.
Ricky, tapi handphonenya nggak aktif.
Ini menambah kecurigaan.
Kalau sekarang saya berpikir.
Elsa pasti lagi dengan Ricky.
Ada video call dari Ricky juga.
Sering sekali berhubungan dengan Ricky.
Kayak yang udah-udah.
Dia kan juga udah minta tolong sama Ricky kan.
Untuk minta pengakuan kalau dia.
Yang hamilin Elsa.
Ya mungkin aja sekarang dia minta tolong lagi sama Ricky.
Andin, aku tahu.
Dulu kamu sangat sangat terluka.
Dengan keputusan yang aku ambil.
Ya mungkin ini memang udah gak ada gunanya.
Tapi hanya itu yang bisa Mama lakukan ke kamu.
Udah lewat juga kan.
Ya, terlepas dari itu semua.
Penyesalan aku dan mama.
Makan secara lebih besarnya lagi keluarga aku.
Mungkin tidak cukup.
Untuk itu kita.
Berusaha untuk melakukan yang terbaik.
Terlebih lagi soal.
Membantu untuk mencari tahu.
Di mana Elsa berada.
Karena bagaimanapun juga Elsa harus.
Mendapat hukuman yang setimpal.
Setelah ini kami rencananya ingin ke kantor polisi.
Saya ingin membawa handphone ini sebagai barang bukti.
Mudah mudahan keterangan yang bisa didapat dari handphone ini.
Bisa digunakan polisi.
Terlebih untuk menghubungi Ricky.
Perlu kita ke kantor polisi, Mas? Nggak perlu. Anda.
Sudah cukup kan? Bisa nanti Anda.
Kalau ada perkembangan. Ya pasti.
Oke, saya dan Andin mau ke rumah.
Masih ada yang ingin dibicarakan?

Kita mau langsung.
Polisi jadi.
aku hantar ke rumah uvb dari versuchen langsung
kita tanya sama orang lain
Ini kita mau ke mana?
Kita potong rambut lo dulu ya.
Seenggaknya biar penampilan lo berubah.
Tolong potongin rambut dia ya.
Saya di sini cuma nyukur khusus buat cowok, Mas.
Kalau cewek saya belum pernah.
Udah Mas, potong rambut saya sebisanya aja ya.
Tapi Mbak, nanti takutnya hasilnya jelek, Mbak.
Dekat sini ada kok salon khusus buat cewek.
Gede lagi salonnya.
Dan pasti hasilnya juga lebih bagus, Mbak.
Udah bener Ricky bawa gue ke sini.
Kalau di salon besar malah jadi banyak orang yang lihat gue nanti.
Saya mau potongnya di sini.
Untuk modelnya nggak usah dipikirin ya.
Eh, Mbak, silakan, Mbak.
Maaf, boleh buka topinya, Pak?
Aku
ya mbak udah besernya
mbak papa p distracted

Aku.
tapi pokoknya gak usah datang

nasional.
makasih ga ya
ayo kecil bu pastachi
klar nanti kita kalau sampai habis mbak
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Din.
Aku seneng banget loh, Ma, akhirnya mama balik lagi ke sini.
Mama pasti sedih ya mikirin Elsa.
Ma, tapi percaya sama aku, Ma.
Mama tuh gak pantas di sana.
Dan mama bukan pelakunya.
Mama gak bisa berhenti mikirin Elsa.
Ada nggak Elsa hubungin mama?
Elsa ngasih tau gak dia pergi ke mana?
Ini untuk kebaikan Elsa.
Nanti hukuman dia juga makin berat loh, Ma.
Karena dia kabur-kaburan terus.
Mama benar-benar nggak tahu Elsa ke mana.
Elsa sekarang ada di mana mama tuh nggak tahu.
Elsa gak ada hubungin mama sama sekali.
Makanya mama terus kepikiran Elsa.
Mama takut dia kenapa-kenapa.
Berhenti cari Elsa.
Mau nanya sama mama. Ada nggak?
Elsa hubungin mama. Elsa ngasih tahu nggak dia pergi ke mana.
Ini untuk kebaikan Elsa.
Nanti hukuman dia juga makin berat loh, Ma.
Karena dia kabur-kaburan terus.
Din, Mama benar-benar nggak tahu Elsa ke mana.
Elsa sekarang ada di mana mama tuh nggak tahu.
Elsa gak ada hubungin mama sama sekali, makanya mama terus kepikiran Elsa.
Mama takut dia kenapa-kenapa.
Kamu gak ada niatan untuk berhenti cari Elsa.
Elsa pasti sekarang hidupnya tersiksa karena dia berlari ke sana ke sini.
Mama gak mau kan kalau gak ketemu Elsa lagi.
Elsa terus-terusan begini, dia akan terus-terusan kabur-kaburan.
Dan dia gak akan ketemu sama mama.
Dan namanya juga keadilan, Ma.
Sebenarnya tadi Nino sempat memberitahukan informasi terbaru.

ketika ma menunggu nino ma sudah mengambil nino ke rumah
Orang yang terakhir kontak dengan Elsa.
Dan sekarang Nino sedang ke kantor polisi untuk memberikan laporan.
Sekalian memberikan handphonenya Elsa.
Untuk mempermudah pencarian polisi.
Elsa sekarang ini sama Ricky.
Kemungkinan besar iya.
Ini handphonenya Elsa.
Kemarin sempat tertinggal pada saat dia kabur kayaknya.
Orang terakhir yang berkomunikasi dengan Elsa itu Ricky.
Siapa tahu pihak kepolisian bisa mendapatkan informasi atau keterangan dari Ricky ini soal di mana Elsa berada.
Ricky itu siapa, Pak? Dan apa hubungannya dengan istri Anda?
Ricky orang yang terobsesi dengan istri saya.
Dia itu kalau nggak salah mantan model juga.
Tapi orang yang sama, Ricky ini sering sekali.
Menutupi semua kebohongan yang Elsa lakukan belakangan ini.
Pak Nino ada alamatnya?
Itu dia, Pak.
Saya sama sekali nggak tahu dia tinggal di mana.
Untuk saat ini biar HP ini di sini sebagai barang.
Bukti pencarian Bu Elsa.
Saat ini tim kami sedang disebar untuk mencari Bu Elsa.
Dan kalau Pak Nino ada kabar terbaru mengenai Bu Elsa.
Segera hubungi kami, Pak.
Pasti saya akan terus bekerja.
Sama kamu.
terima kasih pak
terima kasih pak
Udah selesai, Mbak, ya?
Mahkota kebanggaan gue pun akhirnya gue korbankan untuk semua ini.
Semoga dengan ini.
Lo tiba-tiba ngajak gue sarapan di kafe.
Soalnya ada yang mau gue ceritain ke lo, Liv.
Lo mau cerita apa sih?
Yang mau gue ceritain ke lo itu.
Lo lihat sendiri kan?
Kenapa lo gak percaya banget sama gue ya?
Meskipun semalam gue nggak menemukan Elsa bersama Ricky.
Tapi rasanya gue gak bisa percaya gitu aja sama dia.
Kayaknya ada yang disembunyikan sama Ricky.
HP-nya Ricky nggak aktif.
Tumben amat ya.
Handphone dia nggak aktif.
Ada gelas isi air udah keminum.
Sejak kapan ya?
Lo minum di kamar tamu.
Apa ada orang lain selain lo di sini?
Gue sebenarnya curiga.
Kalau Ricky yang udah sembunyiin Elsa.
Lo masih inget nggak?
Gue pernah cerita ke lo.
Kalau Ricky sangat mencintai Elsa.
Dia sangat terobsesi sama Elsa.
Jadi dia bakal ngelakuin apa pun.
Untuk bantu Elsa.
Terus lo udah tanya Ricky?
Itu dia yang mau gue ceritain ke lo.
Semalam itu gue ke rumahnya Ricky.
Untuk cari Elsa.
Tapi Elsa nggak ada di sana.
Mungkin kali ini memang Ricky nggak terlibat.
Soalnya semalam itu.
Dan yang lebih anehnya lagi ya.
Yang sudah diminum.
Di kamar tamunya Ricky.
Gimana kalau kita sekarang ke rumahnya Ricky?
Gue mau ngecek Ricky lagi.
Lo mau kan?
Ntar biar gue aja yang bayar.
Nanti kita beli makanan di jalan aja.
Ya. Yaudah gue bayar dulu.
Aku sama Mas Al pergi dulu ya.
Kita harus ke rumah sakit soalnya.
Soal hari ini jadwal cek kandungan.
Makasih kalian udah datang ke sini.
Tapi tolong mama kabarin aku ya.
Jangan.
Semoga Elsa gak pernah kontak mama ya, Andin.
Karena mama takut gak akan sanggup melaporkan Elsa.
Sementara Mama juga merasa bersalah kalau membohongi kamu dan Al lagi.
Semoga Elsa gak pernah kontak.

Dia pasti akan ketahuan juga, Ma.
Pergi dulu ya.
pasti sekarang lo lagi sedih kan
pasti sekarang lo lagi sedih kan
sama rambut lo yang dulu
tapi sekarang lo gak ada pilihan
tapi sekarang lo gak ada pilihan
gue paham kok
gue paham kok
Pasti sekarang lo lagi sedih kan? Karena penampilan lo yang sekarang.
Tapi sekarang lo gak ada pilihan, Sa. Gue paham kok. Gue ngerti. Pas lo kabur semalam, lo udah ngomongin orang lain gak?
Atau ada orang lain yang tahu keberadaan lo selain gue?
Gue gak ada ngubungin siapa-siapa kok.
Soalnya polisi dan orang-orang yang cari lo itu.
Pasti bakal cari info, Sa.
Dari orang yang terakhir hubungin.
Nggak sulit buat polisi buat ngelacak nomor handphone lo.
Lo gak perlu takut, Rick.
Mereka nggak perlu lacak.
Handphone gue juga ketinggalan.
Kalau misalkan Nino udah nemuin handphone itu.
Dia juga pasti udah tahu kalau.
Kalau itu ada telepon ke gue.
Dan gue yakin banget mereka.
Mereka udah ngira kita jalan.
Dan pasti mereka juga udah ke rumah lo, Rick.
Makanya lebih baik kita pergi dari sini sekarang.
Elsa tenang ya.
Dari semalam gue udah matiin handphone gue kok.
Tapi belum tentu.
Kondisi kita itu belum tentu aman.
Rick.

Gue mati kan?
ini rumah gue
operasi ini enggak ada air
Ya.

Astaga.
Perut gue kram nih, Rick.
Gue semalam lupa beli obat buat kandungan lo, Sa.
kita berangkat sekarang oke
Kita berangkat sekarang. Tahan, tahan. Tahan, Sa. Tahan, tahan.
Kita jalan sekarang ya.
Ditahan ya, Sa.
Ayo Rick, cepetan dong, Rick.
Mobil Ricky nggak ada.
Apa dia belum pulang ya dari semalam?
Kayaknya rumahnya beneran kosong deh.
Yaudahlah, kita balik aja yuk.
Selamat pagi, Bu Olivia.
Anda di sini juga?
Iya, Pak, saya ke sini sama teman saya, Rafael.
Bapak-bapak ini yang bertugas.
Dalam penyelidikannya kasus Elsa.
Oh iya Pak, selain.
Rafael ini teman saya, dia juga adalah.
Sepupunya Ricky. Kami memang sengaja ke sini.
Karena menurut keterangan Rafael,
Ada hal yang mencurigakan.
Pak Rafael bisa jelaskan hal itu?
Jadi gini, Pak.
Kebetulan saya itu rekan kerjanya Bu Andin.
Saya tahu sedikit banyak persoalan ini, Pak.
Bu Andin sempat cerita ke saya.
Kalau Elsa itu kabur.
Saat statusnya ditetapkan sebagai tersangka.
Lalu yang membuat Anda curiga apa?
Selama ini ya, Pak?
Yang saya tahu, Ricky itu sangat mencintai Elsa.
Dia sangat terobsesi sama Elsa.
dia sangat terobsesi sama elsa
Jadi dia bakal.
Ngelakuin apa pun untuk ngebantu Elsa, Pak.
Makanya semalam saya langsung ketemu Ricky, Pak.

Saya mau mastiin ke dia.
Apa dia terlibat dalam kaburnya Elsa atau enggak.

Lalu, apa yang Anda temukan di sana?
Nggak.
Gak ada, Pak. Nihil.
Saya udah periksa setiap kamarnya Ricky.
Tapi nggak ada Elsa.
Bahkan saya juga udah periksa mobilnya Ricky.

Tapi Elsa nggak ditemukan.
Setelah itu Ricky pergi.
Tapi saya nggak tahu Ricky pergi ke mana, Pak.
Lalu kenapa Anda balik lagi ke sini sekarang?
Sebenarnya.
Saya masih curiga, Pak, sama Ricky.
Saya yakin banget.
Kalau Ricky itu terlibat dalam hal ini, Pak.
karena malam itu

saya menemukan riki itu terlibat dalam hal ini pak
Saya menemukan segelas air yang sudah diminum.

Di kamar tamunya Ricky.
Anda.
Sempat menghubungi Ricky?
Tapi kayaknya sekarang Ricky lagi nggak ada di rumah, Pak.
Dan tadi saya udah coba hubungi Ricky terus.
Tapi handphonenya nggak aktif.
tapi handphonenya gak aktif
Ricky itu orang yang terakhir menghubungi Bu Elsa sebelum dia kabur.
Dan sekarang Ricky sudah menjadi DPO kami.
Jadi jika kalian melihat atau mengetahui keberadaannya,
Segera hubungi kami.
Kamu kenapa? Sakit?
Kok sakit sih? Kenapa sakit?
Ini kamu tiba-tiba pegang saya?
Aku nggak boleh gandeng suamiku sendiri.
Tadi itu aja suami istri pada gandengan, kok kita enggak?
Nanti dikira aku mau ngecek kandungan sama tetangga lagi.
Mau kamu?
Gak usah lebay deh.
Biasanya juga kamu saya gendong.
Terus kamu mau gendong aku sekarang?
Enggak kan? Yaudah aku cuma mau gandeng.
Nih, saya rangkul.
Orang gak ngira kamu ke sini sama tetangga.
Udah lah, gak usah lah.
udah gak usah gak usah
ya terus mau yang gimana
Udah gak usah, gak usah.
Gak usah, gak usah pegang-pegang.
Itu memang harapan dan impian gue, Sa.
Gak akan gue biarin lo menderita kayak gini.
jadi aku mau ngambil masker
Ini.
Saya perutnya sakit, Bu.
Saya buka maskernya dulu biar ibu nggak sesak.
Soalnya dia lagi flu.
Ya udah, kalau gitu kita bawa ke dalam aja ya, Pak.
Ada kursi roda nggak?
Oh, nggak ada, Pak, maaf.
Soalnya ini puskesmas kecil.
Ayo cepetan.
Kok gitu mukanya?
Mau berduaan tapi nggak enak karena mama di rumah.
Kalau begini pasti panas.
Masih malu nggak?
Masih malu nggak?
Malu atau enggak?
Harusnya Nino yang antar gue periksa.

Mari Pak, silakan.
Dibaringkan di sini.
Tahan dulu ya, Bu, ya.
Pak, maaf, saya ambil peralatan dulu ya, Pak.
Apa gue sama Nino akan bersatu lagi?
Gue janji, Sa.
Gue bakal selalu jagain lo.
Kiki. Mulai hari ini Kiki harus jaga penampilan Kiki. Nanti kalau Kiki terlihat berantakan,
Cowok lain di kampus ini juga pasti banyak yang idolain Kiki.
Cantik banget. Ini sih ya baru namanya ciptaan Tuhan yang sempurna, guys. Gila ya, baru kali ini loh gue lihat.
Cewek secantik dia. Yoi, bro.
Gak ada minusnya. Tuh tuh. Aduh. Ini nih baru cewek. Bikin seger mata.
Bener banget. Tapi nih kayaknya cewek kalem-kalem gitu ya. Cewek impian mertua.
Oh iya, ini mertua ya. Aduh.
Bisa-bisanya ngeliatin foto cewek cantik sampai sebegitunya.
Apaan sih Kiki Aminarti? Eh, ini bahu. Bukan kelenungan.
Kurang cantik kok. Ih, apaan sih tuh orang ah?
Emang nggak boleh gitu bro, cowok mengagumi cewek?
Tahu tuh cewek.
Jelas emang.
yuk yuk yuk coba coba